Dituduh berselingkuh dengan mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Grace Natali.
Melaporkan dua akun Twitter ke Polda Metro Jaya.
Menurut Grace, tuduhan tersebut merupakan pencemaran nama baik dan pembunuhan karakter.
Grace Natalie tiba di gedung SPKT Polda Metro Jaya pukul 16.20 Kamis sore.
Didampingi sejumlah kader PSI dan kuasa hukumnya Muannas Alaidid.
Grace mengatakan isu perselingkuhan itu tidak hanya merusak nama baiknya.
Tapi juga mencemarkan nama baik Basuki Tjahaja Purnama.
Selain Grace Natalie, politisi PSI Tsamara Amany juga diklaim telah dilecehkan oleh dua akun tersebut.
Atas nama akun Twitter @hulk_idn dan akun Instagram @prof.jokowi.
Grace membawa sejumlah barang bukti berupa screenshot yang memuat kolase foto Grace.
Serta foto tak senonoh Tsamara Amany.
Dua akun itu dilaporkan melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Serta pencemaran nama baik. Buat saya ini juga sebenarnya merupakan bentuk keprihatinan bahwa untuk perempuan masuk ke dalam politik masih mendapat perlakuan seperti ini. Bagaimana kita bisa berharap partisipasi perempuan di politik bisa semakin banyak, bisa bertambah. Baru mulai masuk saja sudah.
Ya, ini kan narasi yang dibuat seolah-olah perempuan itu nggak bisa berprestasi.
Nggak bisa masuk ke kancah politik tanpa harus menjual tubuhnya.
Ini kan narasi yang dibuat gitu.
Pasti pasal yang akan kita laporkan itu adalah pasal 27 ayat 3 di antaranya.
Pencemaran nama baik melalui media elektronik.
Kemudian ada pasal 310 juga, 311 KUHP.
Dan ada dugaan pengancaman juga kan.
Pengancaman kalau kemudian tadi ada soal video ya.
Ada soal video yang akan ditunjukkan seperti itu.
Nah, itu bagian juga dari tindakan menakut-nakuti ya.
Itu diatur juga di dalam Undang-Undang ITE di pasal 29 dan pasal 27 ayat 4. Jadi